Sejumlah komoditas bahan pangan di pasar-pasar tradisional Kota Bandung, Jawa Barat.
Mulai mengalami lonjakan sehari setelah pemerintah menaikkan harga bahan bakar minyak atau BBM.
Di Pasar Cihapit, kenaikan terjadi pada cabai rawit.
Yang kini dijual Rp80.000 per kilogram dari sebelumnya Rp70.000.
Kenaikan juga terjadi pada berbagai jenis sayuran.
Begitu pula dengan telur yang sebelumnya dijual Rp25.000 per kilogram.
Kini di angka Rp32.000 per kilogram.
Pedagang meyakini kenaikan harga bahan pangan merata akan terjadi satu minggu ini.
Kondisi yang sama juga terjadi di Pasar Kosambi.
Cabai rawit dijual Rp80.000 dari sebelumnya Rp70.000 per kilogram.
Begitupun telur ayam kini dijual Rp34.000 per kilogram.
Komoditas lain yang juga mengalami kenaikan adalah sayuran dan bumbu-bumbu.
Pedagang mengaku mulai merasakan dampak dari kenaikan BBM terhadap daya beli konsumen.
Kayak cabai ya.
Cabai sekarang jual 80.000 kan.
Biasanya kan cabai paling 20-30.
Kalau sebut kaget sih, karena udah kemarin-kemarin udah pada naik.
Ada aja, cuman sih nggak begitu rame gitu.
Terdampak juga sih semua ya.
Jadi perekonomiannya ya lemah lah.
Ngambil untung juga, walaupun sedikit diambil aja.
Yang penting ada pemasukan buat sehari-hari.
Melonjaknya sejumlah komoditas imbas naiknya harga BBM diakui para pembeli.
Agar lebih bijak menyikapi fenomena ini.
Hal itu dilakukan agar kebutuhan pokok selama satu bulan bisa tercukupi.
Ya harus bisa memanage keuangan yang dikasih satu bulan itu.
Harus pintar-pintar sekarang.
Nggak seperti biasa kan biasanya.
Yang nggak penting juga dibeli.
Sekarang mah harus pinter-pinter.
Iya, yang penting-penting aja.
Sama dikurangi ya, dibagi-bagi gitu.
Biar nggak inilah, nggak terlalu memberatkan gitu ya.
Soalnya pengaruhnya pasti besar, Mas.
Kalau udah bensin naik pasti pengaruhnya ke mana-mana.
Para pembeli meyakini dengan adanya kenaikan harga bahan pangan ini
Akan paling berisiko karena menjadi beban besar bagi rumah tangga.
Usai derita akibat pandemi COVID-19, kini masyarakat dihadapkan pada lonjakan berbagai harga kebutuhan pangan.
Bahkan lonjakan terjadi sebelum BBM naik.
Kondisi ini berpotensi memukul daya beli masyarakat atau konsumen.
Oleh karena itu, masyarakat harus pintar-pintar memutar otak dalam memenuhi kebutuhan.
Di sisi lain, jalur distribusi pangan harus lebih disederhanakan dan juga dilancarkan.
Agar tidak menjadi kedok untuk menaikkan harga kebutuhan pangan.
Menurut dosen program studi ilmu
Ekonomi Universitas Pasundan Acuviarta Kartabi.
Langkah pemerintah menaikkan harga BBM saat ini dinilai tidak tepat.
Pasalnya, saat ini Indonesia tengah dihadapkan pada persoalan inflasi yang sudah sangat tinggi.
Selain itu, naiknya harga BBM akan menyulut naiknya komoditas lain, tidak hanya bahan pangan.
Jika kondisi ini tidak secara cepat direspon oleh pemerintah,
Besar kemungkinan kenaikan harga BBM ini.
Kondisi ini akan berbahaya dan berdampak pada daya beli masyarakat yang sangat menurun.
Karenanya, pemerintah harus memastikan subsidi yang tepat sasaran.
Dengan membentuk tim penanggulangan inflasi dan Satgas Pangan.
Saya kira enggak, tidak tepat waktunya.
Pertama tadi bahwa inflasi komoditas pangan sudah sangat tinggi ya.
Kemudian kedua, saya kira pemerintah juga masih punya banyak alternatif.
Selain belanja kita meningkat subsidi.
Kan pendapatan juga meningkat.
Kita kan juga produksi minyak bumi kan begitu.
Itu juga ada peningkatan.
Kedua, harusnya pemerintah melakukan rescheduling.
Produk apa namanya proyek-proyek infrastruktur.
Sehingga kemudian itu bisa dialokasikan untuk menambal subsidi BBM gitu ya.
Dan banyak lagi hal yang bisa dilakukan.
Saya kira dalam rangka terutama agar BBM ini tepat sasaran ya.
Sebelumnya pada Sabtu 3 September lalu,
Pemerintah resmi menaikkan harga bahan bakar minyak subsidi jenis Pertalite dan solar.
Pertalite saat ini ditetapkan 10.000 per liter dan solar 6.800 per liter.
Tak hanya itu, harga Pertamax pun turut naik menjadi Rp14.500.
Dari sebelumnya Rp12.500 per liter. Zai Ulhaq, Kahvijati, Bandung, Jawa Barat.